Anda masih menyaksikan reportase Jawa Timur.
Puluhan siswa Akademi Angkatan Laut dari sejumlah negara ASEAN.
Turut serta dalam ASEAN Cadet Sail 2000.
Selama 26 hari, mereka akan berlayar bersama kapal Dewa Ruci.
Dan mengarungi sejumlah wilayah di tanah air.
Puluhan siswa ASEAN Cadet Sail 2016.
Yang akan berlayar dengan kapal Dewa Ruci.
Minggu kemarin dilepas oleh Pangarmatim.
Laksamana Muda TNI Darwanto di Dermaga Ujung Mako Armatim Surabaya.
Para kadet ini merupakan gabungan Taruna Akademi Angkatan Laut.
Dari sejumlah negara ASEAN.
Seperti Singapura, Malaysia, Brunei Darussalam, Filipina, dan Kamboja.
ASEAN Cadet Sail 2016 sendiri merupakan ajang latihan.
Dan praktek pelayaran gabungan dari seluruh taruna Angkatan Laut di ASEAN.
Selama 26 hari ke depan, mereka akan berlayar dengan kapal latih milik TNI AL KRI Dewa Ruci.
Mereka akan mengarungi sejumlah wilayah Indonesia.
Mulai dari Surabaya, Mataram, Bali, Makassar, Balikpapan, Semarang, dan kembali lagi ke Surabaya.
Inilah salah satu fungsi dari KRI Dewaruci sebagai diplomat keliling, sebagai dubes keliling.
Ke mana dia pergi akan memperkenalkan budaya.
Kegiatan ASEAN Cadet Sail 2016 ini diharapkan tidak hanya mengenal perairan internasional.
Tapi juga menjalin persahabatan antar kekuatan militer di negara-negara ASEAN.